Dan kami telah terhubung dengan Kapolres Kabupaten Natuna KBP Nanang Budi Santosa, saat ini berada di Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau.
Selamat sore Pak Nanang.
Sore, Mbak.
Pak Nanang, informasi terakhir yang kami terima sudah 31 jenazah korban ditemukan, sementara 24 lain masih hilang.
Saat ini data terkini seperti apa, Pak?
Untuk saat ini sudah 33, Mbak.
Ya, 33 untuk kondisi masih tetap dilakukan pencarian.
Tiga jenazah sudah ditemukan, artinya ada penambahan dua begitu ya Pak hari ini ya.
Ya, yang sudah teridentifikasi.
Nanti tadi ada empat lagi, tapi belum kita ini kan masih proses identifikasi.
Kalau sudah teridentifikasi baru akan kita rilis semuanya nanti.
Baik, artinya sudah 37 korban ditemukan, 33 sudah berhasil diidentifikasi, sementara 4 lainnya belum.
Bagaimana dengan korban hilang, Pak?
Datanya terkini seperti apa?
Berapa banyak masyarakat yang melaporkan?
Saat ini masih ada sekitar 17 lagi yang dilaporkan hilang. 17.
tujuh belas yang dilaporkan hilang begitu ya pak ya
Sementara pencarian korban ini difokuskan ke mana saja, Pak?
Untuk pencarian korban ini kan masih semua di satu titik, Mbak, di desa Pangkalan ini.
Jadi terkumpul di situ, jadi konsentrasi di satu titik aja.
Untuk hari ini sendiri bagaimana Pak situasi proses pencarian?
Sudah ada tambahan alat berat sehingga sudah ada 7 alat berat yang dikerahkan untuk pencarian.
Gambarannya hari ini pencariannya seperti apa?
Gambarannya untuk hari ini memang alat berat sudah datangkan, jadi di samping digunakan untuk membantu melakukan pencarian, juga digunakan untuk membuka akses jalan.
Karena akses jalan kan dari kemarin masih tertutup.
Lumpur yang tebal dan situasi hujan sehingga hanya dengan alat beratlah memungkinkan untuk menggeser, memindahkan lumpur ini.
Situasi cuaca seperti apa kalau begitu, Pak Nanang?
Untuk sehari ini cerah, Mbak.
Jadi pencarian bisa maksimal sampai pukul 17 tadi.
Berapa banyak, Pak, personil yang dikerahkan untuk melakukan pencarian?
Untuk personil, ini kan banyak Pak yang sudah datang di sini.
Ada sekitar ratusan lebih, tapi dalam pencarian tidak bisa kita gunakan semuanya.
Secara bergiliran untuk antisipasi sehingga anggota tidak kelelahan pada saat pencarian.
Jadi gantian kita buat shift dia.
Jadi sehingga pencarian terus berlangsung, tidak terhenti.
Pencarian sudah dilakukan selama beberapa hari begitu ya Pak ya?
Kalau sejauh ini apa saja kendala yang paling berat yang dialami oleh petugas?
Saat ini cuaca, Mbak.
Karena terkadang siang cerah, malamnya hujan.
Sehingga ini lumpur itu dia mencair lagi.
Nah, rencananya setelah kemudian ada tambahan alat berat,
Apakah mungkin ada kebutuhan lain, Pak, untuk yang dibutuhkan sehingga untuk membantu upaya pencarian korban?
Saat ini memang kita alat berat sudah cukup.
Dan juga ada karena tertutup lumpur ini, Mbak ya.
Kita kemarin juga dapat bantuan dari Mabes Polri untuk anjing pelacak baru datang hari ini.
Besok akan kita gunakan untuk membantu kita melakukan pencarian.
Tadi Pak Nanang katakan masih ada 17 orang yang dilaporkan masih hilang.
Hingga kapan kemudian pencarian korban ini akan terus dilakukan, Pak Nanang?
Masih akan kita lakukan pencarian.
Sampai insya Allah ya.
Doanya, mohon doanya semoga bisa ketemu semua.
Sehingga keluarga yang merasa kehilangan bisa tidak resah terus.
Kita tunggu sama-sama bagaimana kemudian hasil dari upaya pencarian ini.
AKBP Nanang Budi Santosa, terima kasih.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore Mbak, terima kasih.